Tahun 2022 kemarin.
Mobil tahun 2000.
Sepeda motor mengalami.
Unit di tahun 2025.
Kita sekarang macet di mana-mana.
Di Jakarta macet.
Saya pergi ke Surabaya macet.
Ke Bandung macet.
Terakhir ke Medan macet.
Untuk mobil Rp1.400.000.
Dan untuk kendaraan bermotor.
Supaya tidak macet.
Peningkatannya sudah cukup tajam.
Dari tahun 2020.
ke tahun dua ribu dua puluh dua
Dari 300 ribu.
Kurang lebih sudah naik.
Ke hampir 600 ribu.
Ini saya juga ingin mengucapkan terima kasih.
Pada industri otomotif.
Meningkatkan ekspornya hampir.
Tapi kita masih kalah dengan Thailand.